Hari ini siswa SD hingga SMA akan melakukan ujian semester sekolah.
Bagi sebagian siswa, ujian semester tidak kalah menegangkan.
Agar tetap fokus dan tenang, para siswa di Probolinggo minggu kemarin melakukan doa bersama.
Para siswa pun menangis karena khawatir tidak dapat nilai yang baik.
Sejumlah siswa SD Negeri 2 di Probolinggo ini menangis saat doa bersama.
Dengan teman-temannya serta ulama dalam istighosah atau doa bersama kemarin.
Secara khusus mereka berdoa terhindar dari kekhawatiran dan rasa takut saat menghadapi soal ujian semester hari ini.
Bagi para siswa, doa bersama ini setidaknya dapat meningkatkan rasa percaya diri dalam menghadapi ujian.
Ulama dari MUI setempat yang memimpin istighosah membacakan doa dan zikir.
Siswa mengaku doa ini sangat membantu tetap fokus dan tidak gugup saat mengerjakan soal ujian.
Bawa minum biar Biar tidak takut gitu ya, biar pintar gitu ya. Biar dapat berkah. Dek, kenapa kok bawa air? Bawa air kenapa? Agar dapat berkah. Berkah ya, untuk ujian atau gimana? Untuk ujian. Ujian. Kapan ujian ini? Tanggal 5 Desember.
Doa bersama juga didukung oleh pihak sekolah.
Ini adalah kegiatan yang rutin dilakukan jelang pelaksanaan ujian.
Selain berdoa, siswa juga sudah dibekali dengan latihan soal.
Serta mereka sudah belajar.
Belajar giat selama ini.